Dia bilang katanya Randy ada di luar negeri, tapi.
Gimana itu caranya temukan dua orang itu ya.
Terutama Randy ya.
Dia satu-satunya harapan untuk Jesse bisa sembuh.
Untuk melihat lagi. Jangan ngomong gitu ah, Pak. Ini kan bukan cuma berkat saya doang, tapi berkat.
Hai, ada apa sayang?
Pak, aku mau cerita.
Aku sedih, Pa.
Sedih kenapa, sayang?
Tadi Adit tuh datang ke sini, Pak.
Tapi suster malah suruh Adi pulang.
Biar aku nggak bisa ketemu Adi karena aku harus jam istirahat.
Boleh Papa ngomong sama suster kamu sebentar ya?
Kasih handphonenya ke dia ya.
Suster, tadi anak saya bilang katanya ada orang yang namanya Adi ketemu sama dia, itu benar?
Enggak, Pak. Mbak Jessica salah paham.
Tadi yang datang itu kakaknya teman saya.
Tapi Mbak Jessica pikir itu adi tunangannya.
Terus pas Mbak Jessi denger nama Adi.
Mbak Jessica jadi berteriak dan marah.
Oke, ya. Makasih ya, suster ya.
Tolong kasih handphonenya lagi ke Jesse.
Itu Adi yang beda, sayang.
Ya, ada banyak banget yang namanya Adi.
Bukan itu, bukan dia.
Tapi kata Papa Adi mau datang ke sini.
Mana, Pa? Mana? Di kapan datang ke sini?
Nanti akan datang nemuin kamu.
Ya, kalau udah selesai semua urusannya.
Jess tunggu si Adi di sini ya.
Baik baik ya sana ya.
Adi pasti datang.
Adi sekarang sudah menikah dan punya anak.
Dan sekarang tinggal di Malaysia.
Nanti cari box bayinya yang aman banget.
Kalau enggak dia bisa kabur-kaburan.
Kalau dia udah bisa merangkak.
Bener tuh, Mas.
Kalau gitu habis dari sini kita langsung cari-cari box ya.
Diturutin aja Pak Al.
Kalau memang cuma Adi yang bisa sembuhkan kondisi Jesse.
Tolong segera carikan Bu Mayang dan Randy ya.
Saya dulu pernah ketemu sama Bu Mayang.
Dia bilang katanya Randy ada di luar negeri.
Tapi gimana itu caranya temukan.
terutama randy ya
ah ada air mas

tes biasa bener
Untuk Jesse.
bisa ternyata yo eh
Tekanan darahnya sudah normal.
Dan Mbak Elsa sudah nggak panik lagi.
Saya senang melihatnya.
Lebih tenang lagi karena saya udah gak mau masuk.
Tapi saya beneran ngeliat Roy, Dok.
Itu beneran Roy, saya takut.
Saya takut kalau dia benci sama saya.
Terus balas perbuatan saya.
Kita nggak bisa merubah masa lalu.
Menyesal sudah pasti.
Tapi nggak boleh berlarut-larut ya.
Berdamailah dengan keadaan.
Terima semua kejadian itu.
Menjadi salah satu bagian dari.
Mbak Elsa jangan takut lagi dengan Roy ya.
Karena itu adalah bagian dari.
Yang terpenting saat ini.
Mbak Elsa harus lebih fokus.
Dengan hal-hal yang membahagiakan Mbak Elsa.
Kelahiran anak Mbak Elsa.
Pak.
mbak elsa harus lebih fokus
dengan hal hal yang terpenting

karena itu mbak elsa harus lebih fokus

Mau lapor. Kondisi Elsa udah

Aku berangkat ke Coffee City ya.
Kamu kok ngelamun?
Ini aneh sih, Pak.
Elsa tuh gak pernah halusinasi soal Roy.
Ya, aku juga heran.
Kayaknya kita harus cari tahu deh.